Kamu makhluk aneh yang menyerang keraton langit. Panggil aku iblis tanpa muka.
Tenanglah, Yunda. Tenang. Berhenti memanggilku dengan Yunda. Dasar makhluk aneh.
Tapak Musti, Nyi Pudaksari. Tanganmu.
Tanganmu, Nipudaksari.
Maafkan kami. Maafkan para penguasa yang telah memberikan kalian tugas yang terlalu berbahaya.
Seharusnya saya minta maaf kepada Kanjeng Ratu. Saya sudah berbuat ceroboh sehingga.
Terjadilah semua ini. Kau tidak perlu meminta maaf, Tapak Musti. Kau telah mengerjakan tugas.
Dengan sangat baik. Ratu Kidul, ada sesuatu yang harus saya perlihatkan. Apa itu, Nyi Sari? Mari, ikut saya.
Kebetulan sekali aku lapar.
Di tempat kami, Yunda Gendeng Permoni.
Berani sekali kamu memanggilku tanpa gelar dan menyebutku dengan Yunda.
Seakan-akan aku adalah saudaramu.
Mungkin ini akan mengingatkanmu, Yunda.
Kamu makhluk aneh yang menyerang keraton langit.
Panggil aku iblis tanpa muka.
Berhenti memanggilku dengan Yunda. Dasar makhluk aneh.
Makhluk apa kamu sebenarnya?
Sudah kami bilang, kami adalah iblis.
aku akan membunuhmu

dia harus ada di sini

dia harus ada di sini
Kamu tidak salah lihat kan?
Apa benar ini tempatnya?
Tapak Musti.
Apa sekarang kau meragukanku?
Maaf, bukan maksud aku untuk meragukanmu, Pudaksari.
Gendeng Permoni pasti merencanakan ini semua.
Dia pasti mengulur waktu.
Dan menunggu hingga waktu yang tepat untuk kabur.
Dan yang pasti,
Ki Lengen Wolu juga dibawa kabur.
Sudahlah, semuanya tenang.
Lebih baik kita pikirkan.
Apa rencana kita selanjutnya?
Aku akan kembali ke Keraton Segoro Kidul.
Untuk mencari tahu.
Di mana keberadaan Ratu Geneng Permoni lewat Koco Bunggoloko?
Sebelum akhirnya aku tidak tahu di mana aku harus mencari dia.
Sementara kau harus tinggal dulu di Keraton Giripati.
Kenapa aku harus pergi ke Keraton Giripati?
Karena Selolumutan telah ditundukkan.
Ya, banyak yang telah terjadi waktu kamu ditahan.
Tapi Ratu Mubranga aman di keraton.
Siapa yang berhasil merebut Selolumutan?
Seorang pemuda bernama Jakataru.
Dan makhluk yang menyebut dirinya iblis Tompomuko.
Ya, tapi tenanglah.
Aku telah mengutus Senopati Bima dan prajurit Giripati.
Untuk merebut kembali kekuasaan Selolumutan.
Dan pasti mereka telah berhasil. Mohon ampun, Kanjeng Ratu. Rombongan Giripati telah
Kembali kekuasaan Selolumutan. Dan pasti mereka telah
Berhasil. Mohon ampun, Kanjeng Ratu. Rombongan Giripati telah datang.